Floating Market di Lembang, Kabupaten Bandung menjadi tempat tujuan warga Bandung dan sekitar menikmati liburan Hari Raya Nyepi.
Tempat ini menawarkan dua atraksi baru.
Bagi penggemar budaya Jepang atau Korea, bisa mampir ke Kyotoku Kostum.
Yang menyediakan penyewaan kimono dan hanbok seharga 55 sampai 75 ribu rupiah untuk maksimal 2 jam.
Area di sekitar Kyotoku Kostum ini juga sengaja didesain bernuansa Jepang. Tak pernah mati.
Dengan gubuk-gubuk dan jembatan bambu di atas danau.
Meski terbilang baru, dua atraksi ini mampu menarik minat pengunjung.
Soalnya emang aku suka Korea, jadi pengen nyoba aja.
Untuk menciptakan sesuatu yang baru bagi pengunjung-pengunjung floating market.
Karena kita cukup banyak punya pengunjung yang setia, yang repeat customer ya.
Jadi untuk menambah wahana.
Jadi kita menambah, ada satu yang kita yang baru buka.
Yaitu Rainbow Garden dan area Jepang ini untuk penyewaan kostum.
Atraksi ini menyediakan lebih dari 150 pilihan motif dan warna kimono dan hanbok yang tersedia.
Kostum ini bisa Anda gunakan selama maksimal 2 jam.
Dan Anda bisa berkeliling di sepanjang area floating market.
Kyotoku Kosum ini bukanlah satu-satunya wahana atau hal baru.
Di floating market. Masih ada satu lagi.
Wahana baru, saya akan mengajak Anda ke sana.
Meter dari Kyotoku Kostum, ada atraksi lain yang cukup unik.
Taman bunga yang baru beroperasi awal Maret ini menyajikan lebih dari 200 jenis bunga endemik Indonesia maupun luar negeri.
Uniknya, beberapa bunga tersebut dapat dikonsumsi.
Salah satu bunga yang bisa dimakan di Rainbow Garden ini ada Ariancis.
Rasanya agak asam.
Tapi bagi Anda yang mau mencoba beberapa bunga yang bisa dimakan,
Sebaiknya konsultasi dulu dengan petugas.
Karena ada beberapa bunga yang tidak bisa dimakan atau bunga-bunga yang hanya bisa dimakan daunnya saja.
kebun bunga seluas satu hektare ini juga memiliki greenhouse hidrolik
Kebun bunga seluas 1 hektar ini juga memiliki greenhouse hidrolik.
Dan rumah kaca terbuka yang menyediakan tempat istirahat untuk pengunjung.
Surprise, karena saya sendiri suka bunga-bunga, apalagi warna-warna kayak gini.
Ternyata enak juga tempatnya buat lari anak-anak, pokoknya seneng banget.
Dua atraksi baru ini mampu menarik jumlah pengunjung di hari libur.
Lebih dari 9.000 pengunjung tercatat memenuhi pasar apung pada hari ini.
Revita Ritarani, Bandung.